Kembali digelar di Gor Jarum, Kota Magelang, Jawa Tengah. Kejuaraan bulu tangkis beregu ini merebutkan 4 piala, yaitu Piala Liem Swie King untuk kategori U19 Putra, Piala
Untuk kategori U17 dan Piala Yuni Kartika untuk kategori U17 Putri. Sebanyak 279 atlet dari 13 klub di 7 negara, yaitu Indonesia, Malaysia, Taiwan, Vietnam, Thailand, Singapura, dan Hong Kong.
Akan mengikuti event tahunan ini.
Dalam konferensi pers yang digelar di Grand Artos Hotel Magelang Minggu sore,
Direktur Superliga Ahmad Sugiharto menjelaskan.
Kejuaraan bulu tangkis beregu ini kembali digelar untuk menyaring bibit atlet bulu tangkis tanah air.
Khususnya dengan format bergu.
Superliga Junior utamanya adalah kita memberi kesempatan pada pemain muda kita.
Untuk bertanding dalam format beregu.
Karena kalau yang sudah ada.
Setahu saya di Indonesia ini lebih banyak kejuaraannya sifatnya individual.
Padahal tidak kalah pentingnya kita ada beberapa event dunia yang sifatnya bergu.
Dan untuk itu mereka harus sudah mulai dibiasakan untuk tampil dari sejak dini.
Sementara itu, salah satu atlet mengaku telah mempersiapkan diri baik fisik maupun mental.
Untuk mengikuti kejuaraan ini.
Itu persiapan kemarin kayak lebih lama latihannya.
Tambahan sendiri, terus latihannya lebih fokus.
Sama lebih dijaga.
Jaga kondisi badan kita.
Buat saya target sendiri, saya pengen main maksimal sama pengen juara.
Kejuaraan Superliga Junior 2023 akan digelar selama sepekan.
Yakni mulai Senin 8 Mei hingga Minggu 14 Mei mendatang.
Tri Joko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.